Ini masih dalam penulisan.
Kita lihat di kegiatan penambangan sekarang kita udah menggunakan loh campuran biodiesel.
Jadi istilah kopitiam itu jadi umum gitu ya.
Buat kita ini tim semua, tim pemenangan, besar harapannya juga kepada
Dan jika tidak sesuai dengan Alkitab,
Namun kita belum mendapatkan informasi secara khusus mengapa yang diundang pada hari ini hanyalah bakal calon presiden saja.